Selama masa pandemi, kita banyak menghabiskan waktu di rumah.
Televisi tentu menjelma menjadi sahabat untuk mengisi waktu luang, terutama bagi anak-anak.
Tak hanya menjadi media hiburan, televisi juga kerap dipilih orang tua sebagai sarana pengasuhan bagi anak-anak mereka.
Seperti halnya yang dilakukan Anggit dan suaminya.
Sama-sama memiliki kesibukan, pasangan ini berkomitmen memilih konten tayangan yang positif bagi ketiga buah hatinya.
Aku memberikan banyak tontonan yang sifatnya edukatif dan tentunya value-value agama tadi ya.
Jamnya dibatasi tentunya, misalnya pagi hari beberapa jam dan malam hari beberapa jam.
Dan stasiun televisinya juga kita pilih, lalu nggak mungkin yang ada adegan-adegan dramatis.
Namun, tidak semua tayangan televisi aman dikonsumsi anak-anak. Nggih, William Levy. Harus
Ibu tiga anak, Desi Kurniasari mengaku lengahnya pengawasan terhadap tayangan televisi sempat membuat anaknya berperilaku agresif.
Mereka mengganti channel yang berantem, gitu, meskipun kartun berantem.
Akhirnya itu ketahuan setelah mereka itu gejuk kok dia suka nendang adiknya gitu ya.
Kok dia suka mukul adiknya?
Dapat dari mana nih selama ini yang saya dampingin itu.
Akhirnya setelah saya tanya, oh, aku tahu dari mana, Nak?
Itu Mi suka nonton ini nih, ketahuan. Oh gitu.
Orang tua memang harus pintar memilih tontonan apa yang aman bagi buah hati mereka.
Psikolog anak Ratih Ibrahim menyebut tayangan televisi yang ramah anak harus disesuaikan dengan kategori usia.
Bebas dari unsur kekerasan maupun.
Konten-kontennya disesuaikan untuk kelompok umurnya.
Sehingga tidak berbahaya untuk perkembangan anak.
Yang kedua, konten-kontennya itu nggak boleh apa tuh namanya yang bersifat kekerasan, pornografi, sara, kebencian gitu.
Karena kita semua saya yakin setuju ya bahwa konten yang demikian merusak anak ya.
Dan yang ketiga adalah konten yang tidak berpotensi.
Di masa sekarang, aneka ragam konten di media elektronik.
Seperti televisi tentu berkontribusi dalam proses tumbuh kembang anak.
Selektif memilih tayangan televisi dan pendampingan oleh orang tua.
Penting dilakukan untuk mencegah dampak buruk televisi.
Sekaligus membentuk karakter anak yang berkualitas.
Tim Liputan CNN Indonesia.